Selasa sore, meski tidak menemui langsung massa di depan gedung DPR,
Ketua DPR Puan Maharani menyebut pimpinan turut mendengar aspirasi penolakan kenaikan harga BBM.
Yang disampaikan berbagai kalangan masyarakat.
Puan menyatakan bahwa keputusan menaikkan harga BBM telah dilakukan dengan memperhatikan kondisi di masyarakat.
Termasuk soal pertimbangan memberikan BLT bagi masyarakat tidak mampu.
Tentu saja DPR mendengar aspirasi dari masyarakat yang menyatakan aspirasinya.
Bahwa kenaikan BBM itu akan menjadi satu hal yang menjadi hal yang akan diperhatikan oleh DPR.
Melalui komisi-komisinya tentu saja kami akan mendengar, menyampaikan aspirasi tersebut kepada pemerintah.
Dan kami meminta bahwa pemerintah memang bersungguh-sungguh dalam melaksanakan penyesuaian harga BBM ini.
Jangan sampai kemudian.
Membuat rakyat menjadi lebih susah atau menjadi lebih sulit.
Terkait dengan bantalan sosial yang sekarang ini sudah diberikan kepada masyarakat oleh pemerintah.
Kami berharap bahwa itu akan bisa tepat sasaran, kemudian memang akan berguna bagi masyarakat dalam pemberiannya.
Dan tidak ada masyarakat yang harusnya mendapatkan kemudian salah nama atau salah sasaran atau salah alamat.
Jadi kami meminta kepada kementerian terkait untuk dapat melaksanakan hal-hal tersebut dengan sebaik-baiknya dan sesuai dengan fungsi pengawasannya, DPR akan melakukan pengawasan terkait dengan hal itu di lapangan. Dan apa yang